Alah, bilang aja lu takut.
Biar setoran uang jajan lu ke gua.
Terus gue kendorin gas biar gue kalah.

Yaudah, ayo kerjain dulu PR-nya.
Lo kenapa sih deket-deket sama tuh babysitter?
Lah, kan udah jelas-jelas.
Untuk pengasuh bantuin.
Aye.
Biar cepet kelar.
Kenapa nggak boleh PR kita cepat selesai?
Tapi seharusnya kita tuh usir dia.
Kalau kayak begini, kita bakal sulit untuk usir dia.
Pakai peluk-pelukan segala lagi.
Kak, Mpok Utari itu nggak salah.
Karya nggak salah.
Emang benar kok, Pak Utari itu baik.
Dia bukan cuma suka bantuin kita ngerjain PR kok.
Iya, betul banget tuh.
Lo semua mau aja dibohongin sama dia.
Kenapa sih lo semua sekarang jadi kayak nerima dia kerja di sini?
Kan selama ini kita udah perjanjian.
Jangan ada pengasuh di rumah nih.
Tapi Aye kagak keganggu sama Pak Utari.
Dia itu beda sama pengasuh kita yang lain, Kak.
Oh, jadi kalian semua udah gak mau ngikutin gue?
Kalian kan pada tahu.
Cewek udah bikin gue kalah balapan sama Kevin.
Dan gue udah bersumpah.
Gue bakal benci dia seumur hidup.
Tapi kan kita yang nggak ikut bersumpah, Kak.
Kalian udah gak peduli sama gue.
Kalian lebih peduli sama hantu babysitter.
Oke, mulai sekarang kita musuhan.
Wah, kebetulan nih.
Weh, ayo balapan lagi.
Oh, jadi lu udah ngakuin lu kalah, hah?
Rese banget sih lo.
Mending lu masuk rumah lagi sono.
Nyuci, ngepel, sekalian nyapu.
Kali ini gue kagak bakalan kalah sama lo.
Emangnya lu mau pakai motor siapa? Hah?
Gue pakai motor Bang Udin.
Kita ketemu di bengkel Bang Udin.
Yang kalah harus setor uang jajan. Deal?
Aduh, jangan sampai balapan motor lu ya.
Kok ada apa sih kok teriak-teriak kayak gitu?
Oh, Sudina no, mau balapan motor.
Iya, pasti dia minjem motornya Bang Udin, orang bengkel loh.
Yaudah, Mpok Lela tenang sekarang.
Bengkelnya Bang Udin di mana?
Aduh, sono lah, sono no. Kok Bella.
Ukat ke mana sih kunci kalau lagi dibutuhin pada ngumpet dah.
Nggak ada kerjaan apa lo?
Ya elah, biasanya kan tiap hari Bang Udin kerjanya gerung-gerungin motor.
Semua orang di sini juga pada sebel Bang Udin.
Lah gua gerung-gerungin, gua emang lagi kerja.
Biar gue tahu mana yang rusak, mana yang kagak.
Kerjaan cuma ngebut-ngebut, minta duit sama orang tua, mewek.
Dasar anak sekarang pada manja lo.
Itu motor gue.
Pinjem ya, Bang.
Ya. Aduh, lagi-lagi dari gue nih habis dari gue.
Waduh, siapa ini?
Gak mirip ah.
Situ siapa ya?
Nama aku Utari, aku pembantu Pak Sabeni.
Pak Saben nih.
Aduh, aduh, aduh, tolong jangan kasih tahu ya.
Jangan dikasih tau Bang Sobri ya.
Jangan kasih tahu apa?
Aku ke sini tuh mau nyari Dina, anaknya Pak Sabeni.
Bang Udin lihat nggak?
Ya itu dia.
Itu motor lagi di servis, remnya blong.
Jadi maksudnya Bang Udin nanti Dina nggak bisa ngerem motornya?
tadi ke arah mana dia
Terus gimana dong?
gapit remnya belum
Alah, bilang aja lu takut.
Biar setoran uang jajan lu ke gua.
Terus gue kendorin gas biar gue kalah.
Keluar aja lu.
Dina! Motor kamu belum, Dina!
Tolong! Tolong!
Gak boleh.
Tapi
Gak jahat lagi.
Sama Mpok. Mpok baik banget.
Dina nabrak orang sampai masuk rumah sakit.
Masya Allah, bagaimana sih tuh bocah?
Saya juga nggak tahu, Pok.
Saya dengar dari orang.
Ada apaan sih? Sabar, sabar. Ada apaan?
Orangnya sampai masuk rumah sakit.
Dina juga sekarang ikut ke rumah sakit.
Kalau orangnya mati, bagaimana, Bang?
Kita juga kagak tahu sekarang Dina celaka apa kagak.
Pasti gara-gara dia nih. Hah?
Ini pasti gara-gara lu kan?
Gara-gara lu tuh anak ini teriakan lagi.
Lo lihat tuh hasilnya.
Si Dina yang ngambil motornya diem-diem, Bang.
Itu motor mana belum diservis remnya, belum.
Nah, terus datang tuh pembantunya abang.
Terus dikejar tuh si Dina.
Malah saya dengar tuh pembantunya abang ditabrak sama

Astagfirullahaladzim.
Suster, suster.
Di dalam ada.

Tadi dia sempat pingsan.
Wah, kalau itu saya kurang tahu tuh, Pak.